Namun, kondisi meletusnya Gunung Agung akan berdampak cukup signifikan pada ekonomi Bali di kuartal 4 tahun ini.
Selain itu, BI mencatat ada potensi kehilangan 1,2 juta wisatawan dan pendapatan yang hilang mencapai 2,47 triliun rupiah sepanjang kuartal 4 tahun ini.
BI mencatat terdapat sekitar 2.535 wisatawan asing dan 2.085 wisatawan domestik.
Yang memutuskan batal berkunjung ke Bali.
Hingga akhir Oktober berdasarkan data 44 hotel dan villa di Bali, ada sekitar 11.301 ruangan yang batal dipesan hingga akhir tahun ini.
Sementara itu untuk pengeluaran, wisatawan asing menghabiskan 1,3 juta rupiah per hari dan wisatawan domestik 520 ribu rupiah per hari.